Mulia. Silahkan ingin menjadi oposisi, asal jangan oposisi yang menimbulkan dendam. Oke, rekonsiliasi atau berbagi konsesi jadi warna topik dominan ruang publik kita hari-hari ini. Namun yang lebih substansi, ada visi Jokowi dalam memimpin NKRI yang begitu dinanti publik seantero negeri telah dibacakan dengan percaya diri dan semangat yang berapi-api. Membaca peristiwa politik di negeri ini memang butuh banyak kacamata dan sudut.
Pandang karena semua bisa ditafsirkan dengan basis keilmuan, ada basis pengalaman, bahkan kepentingan.
Kami akan membantu Anda untuk mencuri kejernihan dari kerancuan peristiwa hari-hari ini lewat bantuan lensa kacamata dari dua orang tamu saya malam hari ini yang belum diperkenalkan tapi sudah bersuara. Ada Dr. Rizal Mallarangeng, Direktur Eksekutif Freedom Institute. Bang Celi, terima kasih sudah datang. Kemudian ada Rocky Gerung, peneliti dari Perhimpunan Pendidikan.
Demokrasi. Saya bukan peneliti, pencuri kejernihan. Pencuri kejernihan dari kerancuan. Ini ada yang rancu dan ada yang jernih, makanya publik butuh kacamata seorang Celi dan juga Rocky. Oke, iya. Meskipun Bang Celi nggak pakai kacamata artifisial. Yang hanya bisa keluar apa gitu, kembang-kembang kata-kata kalau dipimpin saudara Didi. Tapi apa kembang-kembang kata-kata dari seorang Celi dan Rocky melihat sebuah peristiwa yang saya nggak tahu apakah ini dinanti atau ini hanya drama atau apa. Keren. Bisa kita tampilkan di mana?

Menang diputuskan di Mahkamah Konstitusi.
Tapi prosesnya mencapai menang itu menimbulkan ketidakstabilan emosional.
Di kalangan elite, juga di kalangan pendukungnya tuh.
Seandainya dari awal tidak ada semacam kecurigaan pada kecurangan.
Ya nggak akan ada peristiwa semacam tadi.
Tapi justru karena peristiwa ini makan waktu panjang, terkuras emosi.
Maka kita mesti rumuskan bahwa Jokowi merasa menang tapi juga merasa kosong.
Jadi itu psikologi yang menetap dalam batinnya.
Ruang tapi kosong, karena itu dia perlu diisi tuh.
Karena itu dia minta Prabowo mengisinya tuh.
Nah, kita tahu waktu terjadi persaingan politik.
Mak-mak misalnya menganggap bahwa Prabowo itu secara moral di atas Jokowi.
Ini pandangan mak-mak tuh.
Prabowo Sandi ya, bukan Gerindra tuh.
Mak nggak pernah peduli partai.
Kalau maknya Celi mungkin pandangannya beda juga.
Ya, harus dibedakan.
Jadi saya lihat begitu tuh. Kekosongan ini nggak enak bagi Pak Jokowi.
Apalagi orang yang menganut filosofi Jawa.
Kalau ada yang agak melonjong-lonjong, dia mau bulat gitu.
Seperti ya kebiasaan orang buat cari sangkan paraning dumadi.
Begitu bahasa Jawanya.
Di tingkat teratas itu.
Jadi dia mesti penuhi itu tuh.
Nah sialnya, cuman Prabowo yang bisa penuhi itu.
Nah, Prabowo tadi diasumsikan penuh.
Sekarang begitu Prabowo masuk dia ikut kosong itu.
Jadi sampai sekarang kendati Pak Jokowi.
Telah mengundang untuk masuk ke dalam, sebut aja dalam era baru.
Tapi publik merasa tetap kosong.
Orang beri penghargaan yang berlebih pada Prabowo.
Sehingga waktu Prabowo pindah.
Orang putuskan penghargaan itu.
Maka sekarang orang saksikan ya sebetulnya.
Kekosongan Pak Prabowo diisi oleh seseorang yang juga kosong gitu.
Itu keadaan batin kita hari ini.
Saya tidak dalam rangka melecehkan, tapi saya lihat psikologinya begitu.
Karena buktinya sampai sekarang kita masih persoalan itu kan.
Kalau udah penuh kita nggak akan ada talk show semacam ini lagi.
Bagi kedua beliau kan ini katanya demi publik, demi republik.
Apakah berarti kalau dari narasi Anda tadi.
Ini lebih bermakna untuk Jokowi.
Karena mesti ada semacam rasionalitas.
Kenapa mesti bersatu?
Ya demi publik pasti kan.
Nah, ini problemnya juga.
Ada obsesi terhadap keesaan, kesatuan itu.
Sebenarnya biarin aja kan.
Orang berbeda nggak ada soal kan.
Karena demokrasi itu bukan untuk menghasilkan persatuan.
demokrasi tidak memerlukan persatuan
Tidak memerlukan persatuan.
Demokrasi memerlukan keahlian untuk mengelola perbedaan tuh.
Itu ada di halaman 2 disertasinya Cel itu. Iya. Dan Epistemic community.
Dan pertemuan ini meruntuhkan tadi.
Cita-cita, impian, narasi besar mengenai sehatnya demokrasi. Ya, narasi besar tentang Ya.
Terutama narasi yang dibangun secara tanpa nama oleh mak ini nih.
Yaitu politik hati nurani, politik nilai segala macam.
Oke. Kalau saya lihatnya berbeda. Artinya.
Harus ada pandangan-pandangan yang berbeda.
Supaya ini kan kekayaan pandangan. Kekayaan pandangan.
Nah, kalau saya melihat jabat tangan antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Itu simbolisme yang bagus untuk menutup masa panjang pemilu presiden.
Yang meletihkan, kadang-kadang bergelora, panas.
Dan dengan jabat tangan itu, walaupun KPU sudah memutuskan berakhir dengan ketok palu.
Tentu saja pelantikan masih 20 Oktober.
Tetapi secara sebagai sebuah proses pemilihan.
Selesai dengan MK dan diketok oleh KPU.
Tetapi tetap jabat tangan antara dua pesaing secara bersahabat.
Itu tetap baik sebagai sebuah tradisi.
Seperti kalau saya andaikan main tenis.
Wimbledon, US Open.
Ada persaingan yang tajam.
Yang kalah tentu saja ada yang menangis.
Kalau kalah yang menang bangga.
Ada yang matain rakyat juga.
Kita senang melihat bahwa kedua pemain berjabat tangan.
Tidak menghilangkan perbedaan fundamental yang ada.
Tetap gagasan Pak Prabowo tentang investasi.
Dunia luar kan tidak berubah.
Tetapi Pak Jokowi demikian pula.
Dalam pidatonya nanti kita diskusikan.
Jelas sekali visi beliau yang ingin supaya membuka peluang investasi sebesar besarnya.
Nah, itu kan tidak berubah.
Tetapi sebagai sebuah tradisi dalam demokrasi menghargai perbedaan.
Tanpa menjadi permusuhan.
Itu bagus sekali.
Nah, kalau kita kan penonton CNN ini.
Salah satu pemain terbaik itu Cersei Lannister.
Kalau dalam politik, dalam Game of Thrones.
Kalau dalam tradisi non demokratis, nyawa terancam.
Transfer of power atau mempertahankan kekuasaan dengan proses yang terbuka.
Itu berakhir dengan salaman dan rangkulan.
Nah, itulah salah satu basis.
Yang membuat demokrasi Indonesia dari waktu ke waktu, dari waktu ke waktu akan semakin kuat.
Saya kira Rocky, saya dan kita semua menyambut dengan senang.
Jika potensi demokrasi seperti itu dikembangkan lebih jauh.
Apakah Anda lihat Bang Celi apa yang dikatakan Rocky tadi?
Ini seperti mengosongkan yang berisi dan mengisi yang kosong.
Itu kan penafsiran tertentu.
Mengenai sebuah apa namanya rasa. Tidak ada
Tidak bisa kita monopoli satu cara dalam melihat proses besar ini. Justru.
Justru kita butuh kritik dari Rocky supaya kita bisa semakin baik.
Tentu saja saya berbeda dengan cara menjawab seperti ini.
Saya bisa berdebat tentang paham Rocky dan sebaliknya.
Tapi kan tujuan Anda di sini, tujuan kita memberikan kekayaan kepada pemirsa.
Nanti pemirsa sendiri yang mikir-mikir, ini Rocky atau Celi.
Ini pandangan UGM atau pandangan UI?
Ini Jakarta itu Jogja.
Intinya adalah begini.
Kalau kita lihat setelah yang penting kan sebenarnya jabat tangan itu kan tataran simboliknya.
Ada yang berkata bahwa kalau begitu kabinet pun misalnya ya, atau rekonsiliasi nasional.
Kadang-kadang terlalu dilebih-lebihkan.
Karena sebenarnya polarisasi dalam pemilu tidak berarti memang ada de facto atau real political polarization.
Saya tidak melihat bahwa kita terancam kehidupan sosial karena polarisasi itu.
Dalam tingkat tertentu Bhinneka Tunggal Ika mengandaikan ada perbedaan.
Justru kita punya prinsip untuk menjembatani karena kita mengakui ada perbedaan.
Tetapi tidak sedemikian rupa sehingga kita seolah olah sudah terpecah.
Ini kan kalau berdebat agak tajam di medsos kan tidak berarti bahwa di dalam kenyataan sosial.
Sisi realnya seperti itu. Nyata.
Kakak saya Demokrat, ibu saya Golkar, ibu saya terombang ambing.
tidak ada peran saudara di dalam perancangan
Tapi bagi publik kebanyakan Bung Rocky dan Bung Celi.
Ini punya makna tertentu nggak menghentikan kebencian?
Kalau saya lihat satu hari bahkan 50 detik atau satu jam setelah pertemuan itu.
Saya buka Twitter masih marah-marah orang-orang.
Masih saling melempar benci.
Rocky Gerung hari ini masih nge-tweet dia diserang sama banyak orang. Yes.
Kalau saya sedikit tambahkan.
Apa yang berubah dari?
Pendapat publik dan sikap orang.
Tetapi kurva normalnya.
Itu kan beda sikap politik.
Hidup pribadi, hidup keluarga jalan terus.
Jadi yang saya mau katakan begini.
Penyelesaian jabat tangan pada tingkat simbolik.
Kan tidak harus kemudian diterjemahkan secara begitu saja.
Sebagai sebuah kerangka menyeluruh penyelesaian politik.
Karena nggak ada persoalan itu.
Karena di parlemen Pak Jokowi sendiri berkata bahwa.
Look, oposisi yang baik.
Itu kita perlukan.
Kalau buat apa kita kampanye capek-capek?
Kalau kita mau cari bulat-bulat terus dalam.
No, nggak akan pernah.
Dan itu kan sentimen totalitarian.
Yang kita mau adalah.
Itu kan check and balances.
Kalau kita mau ambil semua, bulatkan semua.
Itu bukan membentuk demokrasi yang bagus.
Nah, karena itu.
Banyak kan perdebatan sekarang.
Emang kita pernah pecah perang saudara?
Saya berdebat dengan Rocky.
Betapapun tajamnya kritik Rocky.
Saya berteman kok.
Muhammadiyah nggak mengurangi sedikit pun.
Nah, saya kira banyak orang Indonesia juga begitu.
Sebenarnya santai-santai aja.
Tapi kalau kita masuk ke tataran teknis.
Ini dianggap sebuah kompromi.
Ada konsesi di belakangnya.
Ada Hengki Pengki misalnya ya.
Apakah ini menunjukkan bahwa
Tidak hanya pertemuan jabat tangan fair play.
Kata Bang Celi tadi.
Tapi ada makna yang lebih prinsipil buat demokrasi.
Kelembagaan oposisi kayak jadi terancam.
Apa cita-cita Rocky dan Bang Celi tadi?
Mengenai check and balances itu juga terancam.
Apakah itu bisa menggambarkan fenomena itu?
Asiknya dijawabnya usai jeda.
Pasti. Kami akan segera kembali.
Itu banyak pembicaraan off air.
Yang tidak bisa kita naikkan.
Ke on air ya Bang Celi, Bang Celi. Ini.
Ini sudah on air Bang Ceri, sudah on.
Kita harus tahan Bang Celi.
Tapi pertanyaan saya tadi.
Ini pertemuan tadi.
Dalam pemilu kompetisi.
Jabat tangan itu adalah.
Ketika Roger Federer dengan Nadal.
Misalnya bertarung keras.
Tapi berjabat tangan di pinggir net.
Di tengah-tengah net gitu.
Hanya persoalan fair play.
Atau ada hal prinsipi lain?
Harapan mengenai kelembagaan oposisi.
Yang mungkin terancam.
Bisa dibaca seperti itu nggak?
Karena wasitnya itu persis ada di tengah net itu.
Nah, ini kan.
Orang nggak anggap bahwa wasit itu ada di tengah net.
Itu soalnya kan.
Maka nggak ada Federer mungkin.
Allah ntar aja deh.
Nah, di kita dari awal wasitnya di.
Atau dituduh curang.
Itu hak publik untuk menilai itu kan.
Jadi saya lihat bahwa.
Ada MRT di situ.
Dan itu disimbolkan itu ruang publik.
Itu segala macam.
Jadi terbuka, nggak ada transaksi.
Justru dengan memaksakan interpelasi itu.
Orang berpikir bahwa.
Sebetulnya sebelum MRT.
Udah ada MRT kecil mungkin.
Setengah kamar kan.
Jadi kenapa mesti dieksplisitkan?
Jadi semua bisa nonton.
Oh iya, itu simbolisasinya memang itu ruang publik terbuka.
Tapi MRT itu juga.
Stasiunnya di bawah tanah juga.
Tertutup juga sebenarnya.
Itu kan gorong-gorong modern aja sebetulnya kan.
Jadi simbolisasi itu yang.
Mau cari, mau intip apa sebetulnya.
Di bawah meja.
Kalau yang di atas meja orang lihat.
Tidak ada deal katanya dalam pembicaraan.
Selama sekian jam tadi. Disebut deal.
Kalau nggak ada deal ya orang nggak percaya lah.
Ada diatur sedemikian rupa.
Orang lihat di situ.
Kalau nggak ada deal, kenapa misalnya?
Yang di depan situ.
Yang hadir di situ kan.
Itu kan dewa-dewa.
Orang lihat bahwa di belakang dua wayang ini.
Ya, ada dalangnya.
Kan itu nggak bisa ditutupi kan.
Diajak untuk main di dalam.
Hermeneutik atau semiotik politik semacam itu.
Dan hal hal prinsipil mengenai tadi.
Hadirnya oposisi yang tetap kuat.
Oh ya, itu benar.
Dalam masa pemilu itu terancam.
Terancam karena sampai sekarang nggak jelas.
Tadi Celi benar mengucapkan.
Kami membutuhkan oposisi.
Sekarang kata membutuhkan itu.
Membutuhkan masuk ke dalam.
Atau membutuhkan tetap di luar.
Itu yang membuat kemudian partai-partai.
Wah, jangan-jangan kita disebut oposisi supaya keluar.
Atau dia mau oposisi di dalam.
Sehingga yang koalisi justru di luar.
Nanti kita akan bedah pidato politik presiden itu, Bung Rocky.
Satu aspek lagi.
Boleh nggak publik worry?
Boleh nggak publik worry dengan pertemuan itu?
Karena kita berharap akan ada.
Justru bagi saya.
Pertemuan hari itu dan kemudian.
Kan besoknya langsung pidato semacam acceptance speech.
Di mana beliau mengatakan visinya itu.
Itu ending yang elegan.
Terhadap proses panjang pilpres itu.
Dengan jabat tangan dan pidato itu.
Semua pemenangnya adalah rakyat Indonesia.
Jadi tidak ada lagi.
Memang istilahnya bagus tuh.
Tidak ada cebong, tidak ada kampret.
Yang ada cuma Garuda Pancasila.
Dulu Obama pernah berkata.
Pidatonya yang paling membuat dia terkenal.
Sebagai news rising star itu.
Dia manakala.
Dia berkata dalam sebuah konvensi.
Dia mengantarkan seorang kandidat.
Tidak ada Amerika orang hitam.
Amerika orang putih.
Kira-kira kayak gitulah.
Memang dalam momen-momen sejarah.
Pemimpin harus seperti itu.
Membingkai itu semua dengan jabat tangan.
Bahwa kita berbeda.
Tapi kita tetap saudara dan sebangsa.
Nah, tentu saja tidak.
Sekali lagi tidak berarti bahwa.
Semua kebijakan, rencana undang-undang.
Interaksi politik di parlemen.
Bukan itu maksudnya.
Memang dalam sejarah.
Kadang-kadang ada persatuan nasional.
Semua kelompok politik.
Dalam sejarah abad 20.
Dan buruh bersatu.
Kenapa bersatu waktu itu?
Karena Inggris terancam oleh invasi Jerman.
Ada musuh bersama yang begitu kuat.
Saudara-saudara, hentikan politik.
Kita bersatu di bawah kepemimpinan yang kita sepakati bersama.
Nah, itu kan.
Yang bisa diterima dua kelompok ini.
Saya tidak melihat kita ada emergency dalam magnitude itu.
Sekarang justru kita rejoice.
Setahap lebih baik.
Presiden menyiratkan ada emergency situation yang.
Nanti kita bahas itu.
Tapi saya kasih perbandingan dengan India.
Ini kan bagus.
Karena India dan Indonesia hampir bersamaan.
Narendra Modi menang besar.
Pak Jokowi juga menang besar secara elektoral.
Memang satu parliamentarian democracy, satu presidential democracy.
Ini demokrasi pertama dan kedua terbesar loh.
Amerika nggak lebih besar dari kita.
Amerika lebih besar pemilihnya.
Tapi actual votersnya lebih kecil.
Modi menang besar kemarin.
Bersamaan dengan kita.
Memanfaatkan sentimen Hinduism.
Politik aliran Hindu.
Dia manfaatkan untuk boosting elektoral ininya dia.
Dia menang besar.
Kalau Pak Jokowi tidak menggunakan itu.
Dia menjadi kadang-kadang sasaran dari identity politics.
Tapi toh dia bisa menang besar.
Artinya demokrasi kita potensi ke depannya lebih bagus.
Nggak punya problem prinsipil seperti yang dikhawatirkan.
Punya problem prinsipil sebesar India.
Dalam soal ketegangan akibat politik aliran.
Saya nggak bilang tidak ada.
Tetapi jangan exaggerate.
Karena saya dan Rocky contoh terbaik.
Betapa yang gitu-gituan itu kita sudah cukup matang.
Untuk Indonesia kan memang Bhinneka Tunggal.
Termasuk bagaimana apakah presiden juga menyiratkan dan menyuratkan kematangan dalam visi politiknya.
Dalam pidato kemarin.
Bang Celi, kita akan apa bahasa Betawinya kita jembrengin satu.
Kita akan baca.
Lihat bagaimana salah satu poin utama dari visi politik presiden yang di-highlight beberapa waktu yang lalu. Siap. Dalam demokrasi mendukung mati-matian seorang kandidat itu boleh. Mendukung dengan militan.
Asal jangan oposisi yang menimbulkan dendam.
Asal jangan oposisi yang menimbulkan kebencian.
Apalagi disertai dengan hinaan.
Disertai dengan cacian.
Disertai dengan makian-makian.
Bung Roky, itu sudah merepresentasikan problematika yang ada saat ini?
Diadres oleh presiden dengan sangat baik.
Problem itu lewat visi politiknya atau?
Itu kalimat tadi memperlihatkan bahwa Pak Jokowi itu terganggu.
Sehingga dia mesti tambahkan predikat.
Oposisi tapi jangan begini, tapi jangan begitu.
Nah, orang yang punya mental semacam itu.
Sebetulnya dia merasa tidak aman itu.
Karena itu dia mesti tegaskan tuh.
Padahal oposisi oposisi aja.
Oposisi itu nggak perlu ada syarat.
Oposisi tapi jangan ini.
Jadi Pak Jokowi mau mengatur oposisi juga kan akhirnya kan.
Karena tadi mau bulat itu.
Yaudah, berhenti aja pada oposisi boleh.
Tapi begitu bilang oposisi, tapi nggak boleh begini, nggak boleh begitu, nggak boleh begitu.
Itu melarang orang untuk secara lega memberi kritik.
Karena dari awal udah dikasih batasan kan.
Nanti si oposan ini akan, oh jangan-jangan ini ditafsirkan sebagai hinaan, sebagai kritik.
Jadi mencegah orang untuk lega justru.
Selama ini sampai Pak Jokowi berkata itu berarti selama ini praktek oposisi kita bagi dalam frame presiden sudah melebihi batas.
Memang karena itu dia keluar.
Faktanya menurut Anda gimana?
Melebihi batas atau masih sangat normal? Tidak, masih sangat normal.
Apa yang membuat presiden begitu?
Ya psikologi dia dan pengetahuan beliau tentang teori demokrasi.
Soal.
Tapi ya udah itu.
Kan Pak Jokowi tidak datang dari tradisi kelompok studi misalnya.
Yang paham betul dalil demokrasi.
Tidak datang aktivis LSM yang ngerti tentang transisi dari otoritarianisme ke demokrasi itu.
Jadi kelihatannya dia mengerti sesuatu, tapi basis pengetahuan itu terlalu praktis.
Dasar filosofinya nggak dipahami.
Kalau kita lihat Kalau boleh saya lanjutkan sedikit. Dan itu yang terlihat.
Kalau kita lihat sebenarnya.
Pidato secara keseluruhan.
Ini kan karena tadi kan dipenggal pada sesuatu yang mengatakan tentang oposisi.
Sebenarnya pidato itu kan satu kesatuan.
Pidato sebagai satu kesatuan ini kan kita bisa lihat dari dua aspeknya.
Aspek pertama delivery.
Bagaimana dia membawakan pidato penutupan panjang kampanye itu.
Dia membawakan dari wajahnya kan kelihatan.
Saya kebetulan beruntung berada cukup dekat dengan beliau.
Melihat dan merasakan bahwa ini kesungguhan yang muncul.
Berarti sempat briefing juga Bang Celi ya?
Saya nggak termasuk tim yang membriefing.
Saya kan mengikuti beliau setahun.
Hampir setahun kampanye dari Sabang sampai Merauke.
Kan sebagai Gojo, sebagai Golkar, sebagai pendukung Pak Jokowi.
Kadang kita di Aceh dengan Pak Jokowi.
Sebagai direktur Freedom Institute juga bukan?
Jadi merasakan naik dan turun, mood berubah.
Nah, yang semalam itu saya kira hatinya bicara.
Yang kita lihat di Sentul itu.
Lihat cara beliau mengatakan.
Itu penuh kesungguhan.
Bahwa dia capek.
Kami semua capek.
Kita semua capek.
Ya, tentu saja para pendukung Pak Prabowo juga berusaha.
Tetapi semua itu karena ada tujuan.
Saya katakan sekarang.
Dia seolah-olah mau berkata begitu.
Bahwa semua relawan, semua partai politik dan saya sendiri.
Seolah begitu beliau berkata.
Kita semua melakukan itu karena ada tujuan.
Kita ingin meningkatkan infrastruktur.
Kita ingin membuka investasi.
Pendidikan anak Indonesia harus ditingkatkan.
Sejak ibu mengandung bayinya.
Kemudian anggaran kita harus fokus.
Itulah tujuan kita.
Kenapa kita bukan hanya mencari kursi semata.
Tetapi ingin memajukan Indonesia dengan program dan arah pembangunan yang jelas.
Kira-kira itu yang dia mau katakan dan karena.
Itu kan ada visi ekonomi, ada visi politik.
Dalam bingkai ya tadi.
itu bagian dari visi politik
Semua tujuan ini hanya bisa dicapai.
Jika kita bersatu dalam pengertian.

Dalam negara yang sama.
Nah, dalam kesamaan negara dan bangsa dan sistem politik.
Inilah diperlukan oposisi.
Merealisasikan cita-cita menjadi kenyataan.
Dibantu oleh menteri, dibantu oleh partai, dibantu oleh semua orang.
Tetapi kita butuh dalam proses itu.
Manusia tidak sempurna.
Presiden bisa salah, menteri bisa salah, partai bisa salah.
Kita butuh orang dari teman atau apa pun namanya oposisi.
Nggak usah pakai predikat.
Tapi kasih kritik.
Presiden butuh itu.
Presiden merasakan butuh.
bukan hanya presiden
Itu harus ada.
Kalau nggak gitu, kita nggak perlu kampanye lagi.
Kita nggak perlu pemilu lagi.
Tapi Bang Celi, kalau saya mau highlight.
Kenapa kalimat kalimat yang keluar seperti tadi dikatakan Rocky?
Bahwa ada sebuah kecemasan.
Mungkin kalau bahasa saya ada kayak trauma.
Bagaimana oposisi mengkritik oposisi memainkan prosesnya itu.
Tapi apakah ada trauma itu?
Apakah presiden punya trauma yang cukup
Saya tidak melihat itu.
dijawabkan usaha jenama
Kita break dulu.
Kita break dulu.
Terhadap kata.
Kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Pertanyaan saya dan mungkin pertanyaan publik juga, Bang Celi.
Kenapa Pak Jokowi begitu keras?
Seperti gini.
Anda boleh oposisi tapi.
Anda boleh oposisi.
Anda boleh mengkritik, tapi.
Ada tapinya.
Apakah itu berdasarkan praktek oposisi?
Saya harus ke kanan ini kan.
Anda tanya saya atau tanya Rocky?
Karena tangan ke kanan, wajah ke kiri.
Saya mau nanya Anda.
Untuk menunjukkan bahwa ini ada oposisi di sini.
Apakah praktek oposisi selama ini kelewat batas sehingga tidak sehat?
Dan itu perlu masalah perlu dihalus.
Penafsiran kita pada kata-kata.
Tapi intinya adalah begini menurut saya.
Yang pidato dengan delivery seperti itu.
Dia mengatakan suatu hal yang penting.
Yang benar-benar ingin dia perjuangkan 5 tahun ke depan.
Esensinya adalah dia ingin melakukan transformasi ekonomi.
Yang sampai dia katakan bahwa kita tidak boleh di zona nyaman saja.
Saya akan kejar, saya akan pecat.
Itu yang dia inginkan sebenarnya.
Kurang lebih dalam konteks baru.
Apa yang dilakukan oleh Pak Harto di pertengahan tahun 80-an sampai awal 90-an.
Pada saat waktu itu Orde Baru lahir.
Beruntung ada bonanza minyak.
Selama 15 tahun Pak Harto membangun SD Inpres, SMP Inpres, bangun jalan itu dengan uang minyak.
Tapi awal 80-an krisis minyak. Oke.
Kita nggak punya dana yang cukup.
Dulu, wow, bukan cuma jalan.
Palapa, satelit Palapa pun negara miskin pertama yang punya satelit Indonesia.
Nah, begitu minyak krisis harganya.
Pak Harto berpikir.
Bukan karena Golkar.
Ya.
Pak Harto berpikir.
Tidak se eksplisit Rocky berbicara atau saya.
Ada Pak Wijoyo dan kawan-kawan yang menerjemahkan intuisi itu menjadi kebijakan.
Deregulasi, Anda lihat.
Transformasi selama hampir 10 tahun.
Itu jadi objek penelitian saya dan memang real sekali.
Hubungannya dengan instrumen politik dan demokrasi yang dipakai?
Yang Pak Jokowi inginkan kurang lebih, kurang lebih.
Perubahan paradigmatik, perubahan yang transformatif seperti itu dalam 5 tahun ke depan.
Pertanyaannya adalah, Pak Harto melakukan itu dalam sistem otoritarian.
Tinggal perintah, atur, tak, jalan.
Bukan tanpa tantangan loh.
Tapi diatasi dengan gampang.
Sekarang kan demokrasi.
Pak Jokowi sebagai pemimpin tertinggi pemerintahan harus mengatur nih partai-partai politik.
Supaya berjalan beriringan mencapai tujuan transformatif yang dia inginkan.
Artinya bagaimana hubungannya?
Apa hubungannya dengan mencapai itu dengan instrumen oposisi?
Anda boleh mengkritik tapi gitu.
Anda lihat ada hubungannya nggak?
Bung Rocky, mungkin bisa disiapkan juga pidato presiden mengenai.
Ketika bicara investasi presiden cukup keras gitu.
Apakah sudah siap?
Nanti dikasih tahu ya.
Saya juga lupa mau nanya apa.
Saya kasih pengantarnya sedikit.
Bahwa dalam proses itu.
Ini kan demokrasi.
Membuka investasi seluas-luasnya.
Oke, supaya tenaga kerja.
Nah, kalau terjadi kesalahan atau kekeliruan.
Kan tidak bisa dikatakan bahwa semuanya akan benar.
Karena itulah kita butuh built in criticism.
Dalam bentuk oposisi yang terlembaga.
Ini jawaban dari pertanyaan saya.
Beliau berkata bahwa oposisi itu terhormat.
Karena ini kita mau proyek besar.
Kalau tidak ada yang melihat dari luar.
Kita nanti keliru.
Dan ini berbeda dengan cara instrumen Pak Harto melakukan.
Soeharto kan nggak pernah mengatakan.
Bahwa oposisi.
Untuk mencapai stabilitas itu.
Bagian dari kebudayaan Indonesia.
bang celik boleh
Bung Roky, kita dengarkan dulu tadi.
Bang Celi beberapa kali menyebut.
Dan ada kalimat-kalimat yang cukup keras.
Yang dilontarkan presiden.
Kita harus mengundang investasi yang seluas-luasnya.
Dalam rangka apa?
Dalam rangka membuka lapangan pekerjaan yang sebesar-besarnya.
Jangan ada yang alergi terhadap investasi.
Yang menghambat investasi semuanya harus dipangkas.
Baik itu perizinan yang lambat.
Transformasi tujuan ekonomi dengan instrumen politik demokrasi oposisi yang juga di highlight.
Dalam ini. Anda lihat ada nyambung atau Gini ya, Pak Harto itu mengerti problem pada waktu itu.
Dan dia di backup oleh teknokrat yang solid. Jadi itu satu blok aja. Ya Harto anggap oke ini.
Itu. Udah selesai. Sekarang hal yang sama mau dilakukan oleh ekonom partai kan, yang dia mau.
Isi kantongnya dulu baru dia pikir tentang APBN. Kan itu soalnya kan. Itu asumsi apa realita tuh, Rocky?
Sri Mulyani ekonom UI loh. Masih ada tuh kelihatannya. Jadi itu soalnya. Jadi saya bayangkan, ini saya bayangkan.
Ya, Pak Jokowi merasa mestinya begitu, tetap dia ada inspirasi dari Soeharto.
Soehartoism, tapi dia tahu bahwa dia akan diganggu tuh. Maka bawah sadarnya keluar, saya akan hajar.
Gitu. Nah, hajar juga itu adalah kalimat "I'll cover you" kata Pak Harto dulu kan. Saya gebuk tuh itu. Orang masih
Ingat itu tuh. Jadi orang tahu, oh, ada mental otoritarian di situ tuh. Oke, tapi itu soal persepsi.
Nah, yang saya mau terangkan adalah konsekuensi dari mengatakan bahwa jangan ada yang mengganggu.
Investasi itu. Itu persis seperti Harto punya pikiran tuh.
Ada yang mengganggu investasi. Jadi hak asasi manusia jangan lingkungan ini cerewet.
Lah ini orang-orang lingkungan atau agraris apa ini yang reformasi agraris nggak usah persoalin. Jadi.
Ini yang akan jadi soal karena tidak diikuti dengan keterangan bagaimana soal hak asasi manusia.
Kalau investasi diundang, itu konsekuensinya pasti akan terjadi konflik agraria. Udah pasti kan.
Ekstraktif pasti ambil lahan rakyat. Itu nanti akan kita bahas juga. Sebentar Bang Celi.
Itu poin krusialnya. Tapi bukankah
Pak Harto dulu tidak pernah membiarkan atau.
Memberikan karpet merah untuk oposisi.
Mengkritik. Oposisi tetap ada.
Ya justru itu yang dibayangkan.
Oleh Pak Jokowi. Jadi Dengan instrumen.
Politik sekarang. Iya, itu soalnya tuh.
sebelum kita berikan ini yang bagus saya kira ini bagus sekali
Dan perlu pembicaraan seperti ini.
Saya tidak mengatakan bahwa.
Pak Jokowi terinspirasi oleh Pak Harto.
Apa yang dikatakan oleh Pak Jokowi.
Dilaksanakan dalam 5 tahun ke depan yang dia.
Inginkan, maka efek.
Transformatifnya kurang lebih akan sama.
Dengan efek transformatif kebijakan.
Perubahan ekonomi Pak Harto tahun
Di mana ekonomi yang
Hanya semata minyak bersandar pada.
Minyak bumi menjadi diverse, more.
Tidak akan sama nih. Ya. Oke.
Ini kan ekonomi sudah tiga.
Berbeda, 5 dekade. Nah.
Karena itu yang saya mau katakan adalah bahwa.
Pak Harto punya keberuntungan.
Beroperasi dalam sistem otoritarian.
Tantangannya berbeda. Bukan seperti kata Rocky tadi.
Ada semangat yang otoritarian.
Bukan, bukan. Ini saya Jadi yang saya mau
Katakanlah bahwa Rocky benar.
Misalnya kita membuka investasi seluas-luasnya.
Dia benar selalu.
Dilemanya ada. Hak HAM dan.
Itulah saya bilang dia benar karena selalu.
Ada dilema. Belum tentu Rocky benar dalam pengertian.
Nggak boleh investasinya.
Barangkali kita bisa menemukan cara.
Bagaimana investasi tetap berjalan dengan
Baik dengan menghargai hak asasi.
Itu bukan.
Dan itu pertanyaannya Bang Celi, kenapa itu juga masalah hukum dan HAM?
Juga tidak dibahas dalam visi politik presiden.
Yang juga diprotes.
Berkali-kali Pak Jokowi berkata.
Semuanya dibingkai oleh.
Pancasila. Dalam Pancasila kita ada.
Asas tentang kemanusiaan.
Tentang asas dan keadilan sosial.
Investasi harus tidak boleh melanggar.
Dan kemanusiaan. Kan berkali-kali.
Beliau berkata, semua ini.
Pancasila itu sudah ada keadilan sosial.
Bang Kelly, jika jiwanya Pancasila yang sudah merangkul.
Tadi kata Bung Rocky tidak ada unsur hukum.
Dan tidak ada unsur HAM yang juga banyak.
Diprotes oleh kelompok masyarakat sipil.
Tapi Anda katakan di Pancasila itu.
Sudah ada semua. Jadi kalau kita jaga Pancasila.
Kita akan jaga semua. Tapi presiden.
Juga terlihat worry dengan Pancasila.
Bahas itu usai jeda.
Segala macam, tapi presiden juga berkali-kali.
Atau sangat terlihat emosional.
Buat saya ketika bicara.
Mengenai persatuan, ketika bicara mengenai
Pancasila. Apa yang
Diresahkan presiden? Apakah keresahannya
Itu memang faktual ada.
Atau memang fata morgana?
Kita lihat dulu komentar presiden.
Rumah kita bersama.
Bersama kita sebagai saudara.
Tanah air tidak.
Ada toleransi sedikit pun.
Bagi yang mengganggu.
Yang mempermasalahkan Pancasila, tidak ada lagi orang Indonesia yang tidak mau berbineka tunggal ika.
Tidak ada lagi orang Indonesia yang tidak toleran terhadap perbedaan.
Tidak ada lagi orang Indonesia yang tidak menghargai penganut agama lain.
Warga suku lain, dan etnis lain.
Oke, saya mau ke Bang Celi. Ini diadres betul sama Presiden. Apakah memang ada problem eksistensial yang perlu sekali?
Saya kan tadi bilang bahwa pidato ini kan satu kesatuan. Pasti. Setengahnya adalah rencana pembangunan beliau.
Dari segi ekonomi, sosial, tenaga kerja. Tapi semua itu dibingkai oleh persatuan.
Jiwanya persatuan ada prinsipnya yang sudah kita sepakati baik sebagai pembukaan konstitusi maupun filosofi bersama, yaitu Pancasila.
Karno waktu berbicara di BPUPKI tanggal 1 Juni hari lahirnya Pancasila tahun 45 sebelum kita merdeka.
Itu setiap warga negara Indonesia yang dewasa harus baca teks itu.
Itu adalah teks terbaik.
Baik politik dalam sejarah Indonesia tentang kenapa kita harus Pancasila.
Kenapa Pancasila ini kita pegang bersama.
Beliau berbicara terhadap tokoh-tokoh Islam waktu itu yang ingin memperjuangkan negara Islam.
Beliau berkata bukan negara agama, tetapi negara kebangsaan.
Di mana kita berbeda-beda paham, tetapi kita saling merangkul sebagai saudara sebangsa.
Konteks kekiniannya apa? Karena presiden bicara begini.
Bang Celi, tidak ada toleransi sedikit pun bagi yang mengganggu Pancasila.
Yang mempermasalahkan Pancasila, tidak ada orang yang tidak mau lagi berbicara.
Kalau dia mengganggu.
Berarti ada problem ketika presiden bilang itu.
Bukan ada problem, maksudnya begini.
Ada yang mencoba.
Masih ada beberapa, ya kadang-kadang orang berdiskusi bentuk negara lain.
Negara khilafah, negara.
Tidak begitu serius?
Bukan soal serius nggak serius.
Sampai harus Tetapi yang beliau mengatakan bahwa kalau kita mau membangun ekonomi ini.
Mentransformasi ekonomi Indonesia.
Investasinya, lapangan kerjanya, pendidikannya, sumber daya manusianya.
Look, sekarang ini dengan persaingan Cina dan Amerika.
Ada kesempatan besar.
Misalnya Apple yang membuat semua produk iPhone-nya di Cina.
Lagi cari-cari, saya mau pindah ke mana nih kalau ada krisis di Cina.
Atau dia hubungan kedua negara.
Indonesia ini problem.
Tetapi ini juga peluang.
Indonesia harus bisa memanfaatkan peluang-peluang dunia.
Beliau kan buka pidato.
Dengan global challenges.
Nah, ini Tapi ini sepertinya ada problem ideologis yang coba di.
Kita di rumah tangga Indonesia ini masih mempertanyakan the foundations of the nation.
Kita nggak akan bisa bersama-sama dengan penuh kreativitas bersaing dengan bangsa yang
Dorongan itu terlihat, ada, dirasakan oleh presiden.
Sehingga di highlight betul.
Buktinya demokrasi kita baik.
Ini kan retorika dalam menutup kampanye.
Bahwa kita harus membangun.
Dalam bingkai kebersamaan.
Bung Celi mengatakan sebenarnya tidak ada problem.
Anda lihat presiden merasakan keresahan itu?
Sehingga harus di highlight.
Ya itu nadanya itu.
Kalau Bung Karno dulu pidato, nadanya adalah inclusionary.
Bagaimanapun tafsirannya begitu.
Bahwa dia langsung tuduh bahwa ada yang akan mengganggu.
Ada yang sedang mengganggu.
Ada yang sudah mengganggu tuh.
Mereka tidak akan kami tolerir itu.
Jadi itu kan.
Pasti bukan Rocky. Pasti bukan Rocky.
Makanya masih bisa bersuara sampai saat ini.
Keterangan atau pidato tentang ideologi.
Menjadi ideologis lagi.
Orang akan bertengkar lagi tuh.
Siapa yang dimaksud itu?
Jadi ini problem ideologi yang di anamnesa di.
Oleh presiden?
Ini sebenarnya bukan problem ideologi.
Problemnya menjadi ideologis.
Karena presiden bereaksi eksklusionari.
Menggusur yang lain.
Ini karena faktanya seperti itu.
Atau pemahaman presiden yang memang menganggap bahwa ini ideologi?
Tentu ada yang bisikin ke presiden.
Bahwa ini ada bahayanya.
Ada si radikal ini, radikal B, radikal B.
Faktanya Anda setuju dengan Bang Celi?
bahwa sebenarnya nggak ada problem itu
Memang nggak ada.
Kan semua orang kan menganggap.
Pancasila itu adalah rumah kita itu.
Tetapi dalam pidato-pidato setahun kemarin.
Yang keluar adalah kami Pancasila tuh.
Itu kan exclusionary kan.
Hanya kami yang Pancasila.
Artinya yang lain tuh harus dirumuskan sebagai radikal.
Apakah exclusionary yang Anda katakan tadi?
Itu terejawantahkan dari kebijakan presiden.
Perilaku pemerintah.
Bagaimana kekuasaan berlaku.
Iya, ini sekarang ada lembaga yang mengatur ideologi.
Namanya BPIP itu.
Bagaimana Anda lihat pemerintahan Jokowi?
Lima tahun ke belakang, 5 tahun ke depan.
Untuk bicara mengenai ini.
Penguatan ideologi, memproteksi Pancasila.
Dengan ancaman-ancaman yang tadi dia.
Terangkan tadi bahwa.
Akan ada problem.
Hendak dihasilkan lebih baik.
Gangguan hak asasi segala macam.
Karena itu dia mesti dikurung dengan Pancasila.
Lo ekonomi itu.
Hanya berhasil dengan keahlian teknokratik.
Gak ada urusan dengan ideologi, dengan Pancasila tuh.
Memakai Pancasila untuk mengamankan ekonomi.
Bukan sekedar berlebihan, tapi.
Diada-adakan itu.
Kita harus dibedakan secara ideologis.
Jadi kalau ekonominya itu.
Buat semua orang.
Orang nggak akan bertengkar ideologi itu.
Karena itu cari pemerintahan kabinet.
Yang isinya ahli itu.
Itu selesai kan?
Sehingga sekat ideologi.
Representasi dari sosiologis itu tidak perlu.
Nah, kalau isi dari kabinet.
Nah, partai ini memang ideologi semua.
Ada yang masih punya obsesi tentang Piagam Jakarta.
Ada yang ingin supaya ekonomi jadi liberal.
Ada yang merasa agar supaya oke.
Itu soalnya kan. Oke. Dan itu.
Dan itu dirawat dalam Pancasila.
Kalau mau selesaikan ekonomi.
Lakukan secara sangat teknokratik.
Udah selesai itu.
Bang Celi, kalau kita lihat dalam 2-3 tahun terakhir.
Presiden cukup resah.
Meskipun Anda katakan tidak resah.
Rocky juga mengatakan cukup resah mengenai hal-hal yang bersifat ideologis.
Kalau kita lihat misalnya beberapa tahun lalu.
Salah satu ormas dibubarkan dengan perpu misalnya.
Karena bertentangan yang ideologis.
Dan ini katanya ada ancaman-ancaman yang cukup serius.
Seberapa ini bisa mengganggu?
Kalau saya sih lihat ke depannya,
Kalau ke belakang.
Oke lah, kita bisa berdiskusi banyak hal.
Perlu kita terus mengingatkan tentang fondasi kebangsaan.
Jangan pernah lupakan sama.
Kita kalau di Amerika Serikat.
Pagi-pagi bernyanyi lagu kebangsaan.
Atau semboyan-semboyan kebangsaan.
Kita harus melihat bahwa.
Yang paling penting demi kemajuan ke depan.
Itu kan transformasi ekonomi yang beliau.
Itu kan yang membuat kita maju.
Nah, dalam proses ini pastilah.
Namanya transformasi ekonomi.
Kan membawa dilema banyak.
Kita akan tahan dengan akibatnya.
Yang tidak akan jadi merusak.
Kalau kita dibingkai oleh.
Fondasi kebangsaan kita.
Transformasi yang besar itu.
Tidak ada transformasi yang.
Hanya bersifat teknokratik dalam pengertian.
Pasti ada dilema.
Pasti ada perjuangan politik.
Kalau itu kan.
Dilema-dilema di dalam.
Mengubah realitas itu.
Diselesaikan secara terlembaga.
Oposisi itu salah satu komponennya.
Yang mau beliau katakan.
Kita berjuang ke sini.
Inilah gunanya kita capek.
Silahkan 5 tahun ke depan.
Kita ingin mengubah sesuatu yang besar.
Akan ada dilema.
Nggak ada yang sekali jadi.
Nggak ada usah.
Makanya beliau kan.
Kalau kita lihat.
Yang tidak mau ini.
Itu tidak berarti beliau akan mengajar dalam pengertian.
Ungkapan kesungguhan hati.
Saya nggak punya beban lagi kok.
Pemilu 5 tahun.
Whatever it takes to realize the dream.
Anda merasa bahwa resep yang selama ini di.
Sudah dikeluarkan oleh presiden.
Dalam menangani hal-hal yang.
Akan dilanjutkan resepnya?
Atau dosisnya akan ditambah?
Atau dosisnya akan dikurangi?
Seperti apa bayangan Anda?
Kami akan segera kembali.
Gimana menjawab pertanyaan saya tadi?
Kalau kita bicara ini.
Meskipun Bang Celi tadi katakan.
Kalau kita lihat.
Sampai ada pembubaran HTI.
Ada Perpu Ormas baru.
Ada di sekitar kita.
Apakah resepnya itu?
Untuk penyakit ini.
Apakah akan diteruskan?
Dengan resep yang sama?
atau dosisnya ditambah
apakah dosisnya ditambah
Atau dikasih

Supaya lebih sehat.
Tanpa ada obat.
Penyakitnya harus dirumuskan ulang itu.
Karena salah diagnosis sebetulnya tuh.
Salah diagnosis sejak awal.
Seolah-olah dianggap bahwa.
Kalau negara berideologi seluruh selesai.
Kontradiksi dalam logika itu.
Yang berideologi itu orang.
Negara itu barang abstrak.
Ngapain punya ideologi kan?
Menyebut negara berideologi itu.
Dengan kata lain,
Orang nggak boleh punya ideologi.
Karena udah satu ideologi negara.
Itu awal dari totalitarisme.
Dan itu nggak pernah dikoreksi tuh.
Bukan ideologi negara.
Karena kita berbeda.
Dasar kita bernegara adalah.
Karena kita berbeda.
Kita inginkan persatuan.
Tapi yang terjadi sebaliknya.
Itu problemnya kan.
Supaya dia ditiadakan.
Dibikinlah ideologi satu.
Sekarang juga ideologi jadi tunggal.
Dan dikontrol oleh BPIP itu.
Bikin lembaga lain untuk.
Nandingi itu kan.
Dianggap ini nanti makar.
Padahal Pancasila itu.
Dibuat sedemikian rupa.
Supaya dia hidup.
Biarkan interpretasinya tumbuh itu.
Bahkan interpretasi yang sangat ekstrim ya.
Interpretasi terbalik juga.
Nggak ada soal kan.
Yang penting ada percakapan.
Tentang masa depan itu.
Bukan ditutup dengan.
Pancasila udah final.
Lah kalau udah final ngapain?
Masih ada seminar.
Ide final ya kerjain aja.
Seminar justru membuka percakapan. Kan itu.
Soal-soal begituan tuh.
Jadi diagnosanya salah.
Dan obatnya juga pasti akan salah.
Sebagai orang yang dalam.
Besar dalam tradisi kelompok studi mahasiswa.
Bagian dari percakapan filosofis.
Tapi ada Pancasila sebagai.
Karena kan ada konstitusi.
Harus ada hukum.
Hukum ini harus ada dasarnya.
Negara karena itu kan.
Negara sebuah entitas hukum.
Entitas hukum ini kan bukan sekedar.
Pasal 1, pasal 2.
Tetapi harus dijiwai oleh.
Yang menjadi derivasi yang.
Dari prinsip mana?
Pasal 123.
Kalau Bung Karno.
Kalau ini bahasa retorika Bung Karno.
Kita buat negara.
Ini dia pidato 1 Juni kan.
Karena stenografer itulah.
Kita bisa membaca teks.
Dan terpenting dalam sejarah.
Di situ dia berkata,
Dia pakai kiasan.
Tapi butir-butir Pancasila.
Negara Indonesia sebagai.
Saya bagian dari Indonesia.
Kalau kita negara agama.
Secara retorik dia bertanya.
Dengan teman-teman dari
Teman-teman dari Ambon.
Secara prinsipil mereka sudah.
Karena itu dia bilang.
Fondasi paling bagus.
Dan itu yang menjadi kesepakatan.
Kesepakatan yang dipaksakan.
Untuk jadi satu.
Ada filosofi sebagai.
Justru karena begitu.
Siapa ketua pembina?
Ketua Umum PDIP.
Adalah presiden PKS itu.
Supaya betul-betul plural.
Kenapa mesti Megawati?
Kan ada tradisi.
Atau hanya PDIP.
Yang paham tentang.
Itu justru yang menimbulkan.
Cara penyelesaian itu.
Itu yang saya sebut tadi.
Bukan dengan menutup.
Dan final itu.
Tapi kita harus kembali lagi.
Kita harus kembali lagi.
Persoalan teknis.
Kelompok masyarakat sipil.
Tidak semua mengapresiasi.
Merasa kurang apresiasi.
Termasuk beberapa kelompok masyarakat sipil.
Di bidang hukum.
Yang merasa bahwa Presiden Jokowi.
Nampaknya kurang concern.
Karena tidak ada.
Surat saya tampilkan dulu yuk.
Jokowi diprotes karena tidak bahas visi hukum.
Ini banyak kelompok masyarakat sipil.
Waktu debat presiden kemarin.
Kan ada satu segmen tersendiri.
HAM segala macam.
Dia ingin mentransformasi.
Tenaga kerja Indonesia.
Itu yang.
bahwa beliau tidak mengerti
Tidak memperhatikan masalah HAM.
Atau segala macam.
Dengan mengatakan Pancasila.
Di mana butir-butirnya.
Beliau ingin membingkai itu.
Semua yang mau dilakukan.
Kan nggak bisa.
Dalam satu pidato.
Ini kan pidatonya beliau.
Masalah ini aja.
Kali ketemu dengan yang menarik, misalnya satu hari setelah itu kan ketemu dengan kader Nasdem. Beliau bicara khusus tentang teknologi. Bahwa ke depan kalau kita tidak menguasai teknologi, ya dulu juga begitu, tapi ke depan akan semakin penting.
Tidak berarti pada saat bicara teknologi beliau tidak memperhatikan HAM.
Look, look.
One by one. One by one.
Rocky, Anda melihatnya ini persoalan teknis mata 30 menit tidak bisa merangkum semua hal atau ada hal prinsipil?
kurang dari tiga puluh menit
Less than 30 minutes.
Saya kira ini prinsipil sebab dari awal, dari periode pertama.
Jokowi dan Jusuf Kalla bahkan eksplisit mengatakan bahwa hak asasi manusia bukan program utama kami.
Itu ada di dalam berita, dalam pidatonya tuh.
Itu bukan urusan kami itu atau bukan pokok pikiran utama kami.
Jadi ya itu kelanjutan aja dari pikiran awalnya.
Dan itu terlihat bahwa ya memang diperlukan apa namanya, waktu yang lebih panjang.
Public opinion seolah-olah.
Pro segala macam.
Tapi fakta-faktanya kan nggak begitu.
Indeks hak asasi manusia kita drop di dalam kalkulasi dalam indeks internasional kan.
Dan itu jadi ini melanjutkan sebenarnya.
Menurut anda ini hal prinsipil yang tidak, kalau bahasa Jawanya kurang direken.
Anda lihat satu hari ini berita itu ada pejuang lingkungan di bui.
Ada yang protes tentang bantuan di segala macam.
Jadi itu memperlihatkan. Waktu kita
Kalau saya lihatnya agak sedikit berbeda.
Waktu kita tinggal 2 menit, Bang Celi, 1 menit.
Ya. Saya bersimpati.
Kepada teman-teman misalnya yang pro hak asasi.
Kita juga bagian dari itu kok.
Tetapi pada saat beliau mengatakan saya ingin meningkatkan pendidikan.
Saya ingin meningkatkan lapangan kerja.
Itu kan sebenarnya sisi lain dari persiapan dan memperluas basis bagi perjuangan hak asasi.
Orang yang semakin pintar semakin dapat.
Paling penting adalah menolong orang mencari pekerjaan.
Dengan menolong orang mencari pekerja, orang yang bekerja itu.
Menolong dirinya sendiri.
Saya tidak berkata bahwa karena itu isu HAM harus stop.
Yang penting hanyalah isu tenaga kerja. No, no, no.
Maksud saya ada priority dulu.
Kita bicara soal hak asasi.
Jadi visi presiden tentang politik ekonomi kemarin bukan tidak memasukkan HAM.
Tapi prioritasnya ada yang Anda dengar kurang dari 30 menit itu tadi.
Bung Roky terakhir.
Satu menit dari Anda.
Bagaimana Indonesia, bagaimana pasca visi politik presiden, pasca pertemuan ini akan seperti apa?
Demokrasi kita masih akan diganggu oleh semacam ya ketidakutuhan politik pilpres kemarin.
Itu biasa aja.
Nggak usah dianggap bahwa jangan.
Biasa aja tuh.
Jadi kita anggap bahwa itu faktualnya begitu.
Grammar kita akan dimulai dari situ.

nggak ada soal
oke nggak ada soal

Tapi yang ingin saya terangkan di sini adalah bahwa politik itu jangan diasuransikan pada elite.
Jadi politik tidak boleh terbagi habis pada elit.
Jadi politik itu adalah percakapan semua orang yang menginginkan Indonesia yang mewah, tapi beradab segala macam, adil.
Nah, kita ingin agar supaya diskusi tentang politik tidak dimonopoli oleh politisi gitu.
Baik, oleh karena itu politik.
Konsekuensi kabinet jangan dimonopoli oleh politisi.
Oleh karena itu politik dan demokrasi kita harus masuk bursa saham IPO sehingga kita punya.
Bisa beli saham semua di situ.
Partisipasi Bung Rocky. Terima kasih Bung Celi atas perbincangannya. Demikian Layar Demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.